Dan untuk mengelaborasi terkait banjir di ibu kota Jakarta ini, kami telah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Gubernur DKI Jakarta,
Periode 1997 hingga 2007, Letjen TNI Purnawirawan Sutiyoso, dan juga pakar sumber daya air dan sungai.
Fakultas Teknik Universitas Gadjah Mada, Agus Mariono. Selamat sore, Bang Yos, Pak Agus.
Waalaikumsalam. Saya ke Pak Agus terlebih dahulu.
Mungkin Pak Agus ini melihat bagaimana banjir yang kembali terjadi tahun 2021 ini mengingatkan kita terkait dengan banjir besar yang terjadi pada tahun 2000.
Sebetulnya bagaimana evaluasi terkait dengan tata pengelolaan air di ibu kota Jakarta?
Sehingga kita harus dihadapkan kembali dengan banjir yang cukup ekstrim lah dikatakan di tahun 2021 ini.
Oh iya, terima kasih.
Jadi banjir kali ini seperti juga banjir beberapa tahun, setiap 5 tahun 2016 dan 2007 itu adalah spesial.
Kita melihat memang tidak bisa dipungkiri kita punya lanina, yaitu hujan ekstrim.
Namun masyarakat dan pemerintah tidak bisa mengalahkan bencana ekstrim.
Bagaimanapun juga menurut saya tata kelola banjir.
Tata kelola air di DKI memang harus diperbaiki terus-menerus.
Nah, pertama yang perlu diperbaiki adalah konsep-konsep penyelesaiannya.
Ya, jadi sungai-sungai yang ada di DKI, 13 sungai dan anak-anaknya sungai itu harus dijaga.
Direstorasi, istilahnya restorasi sungai harus dilakukan.
Kemudian hujan itu harus dipanen.
Harus meningkatkan pemanenan hujan di seluruh DKI.
Tiap rumah harus pula panen, pemanen hujan.
Kemudian drainasenya konsepnya harus dirubah.
Bukan seperti sekarang ini, semuanya dikirim ke sungai.
Tidak ada yang ditampung, tidak ada yang diresapkan.
Sedikit sekali itu harus dirubah.
Dan lagi yang terakhir adalah masyarakat harus ditanyakan.
Masyarakat harus bertanggung jawab juga terhadap banjir.
Yang datang yang ada di sekitarnya. Artinya saat ini tata kelola air yang dilakukan oleh Pemprov DKI Dan yang kemudian juga tidak kalah penting, catchment area DAS. Jadi kota Jakarta atau DKI Jakarta itu juga DAS, bukan Bogor saja yang DAS, tapi catchment area. Kota Jakarta itu adalah DAS. Kota Jakarta ke depan harus menjadi kota yang ramah air, city as a catchment area. Dia harus menjadi catchment area, dia harus bisa menampung air, tapi tidak banjir.
Nah, itu. Sampai saat ini berarti program yang dilakukan untuk penanggulangan banjir di ibu kota Jakarta, tata kelola airnya sampai saat ini.
Masih dikatakan belum bisa mengatasi ataupun mengantisipasi fenomena cuaca ekstrim seperti banjir.
Dan lain-lain begitu, Pak Agus. Iya. Oke, saya langsung lempar kalau begitu ke Bang Yos terkait dengan pengelolaan air dan juga banjir ini. Berbagai komentar Bang Yos muncul di
Masyarakat kemudian menyalahkan pemerintah yang tidak mampu mengantisipasi datangnya banjir.
Dari kacamata orang yang pernah menjabat sebagai Gubernur DKI, apa sebetulnya yang harus dipahami mengenai banjir Jakarta
Bang Yos? Ya, dalam kondisi seperti ini ya, musibah banjir ya, lalu orang maki-maki terutama kepada gubernur, lebih khusus lagi para korban banjir.
Sudah dialami banyak orang lah ya, termasuk saya. Terutama waktu banjir besar tahun 2007 akhir jabatan saya gitu. Nah, oleh karena
Karena itu saya sekarang ini ingin mengajak kita semua untuk berpikir yang rasional dan objektif gitu ya. Saya akan melihat dari kacamata itu gitu. Yang pertama adalah melihat kota Jakarta dari
Aspek geografis. Kota Jakarta ini kota pantai, tetapi 40% itu di bawah permukaan air laut. Gitu kan. Artinya apa? Artinya dia rawan dengan banjir sekalipun hanya hujan lokal.

Gitu. Nah, cara mengatasinya gimana? Sebenarnya Pak Agus sudah ada konsep yang saya buat dulu ya. Yang pertama mengatasi hujan lokal atau 40% yang dataran rendah tadi di bawah permukaan laut. Yaitu dengan masang pompa-pompa air.
Jumlahnya setiap gubernur menambah sudah ratusan sekarang. Intinya menyedot genangan itu dibuang ke sungai yang terdekat. Lah bagaimana?
Mengatasi rob air pasang. Itu kita akan bangun giant seawall. Hasil itu adalah hasil studi banding saya ke Belanda ya. Saya ke kota-kota di kepung laut itu kok nggak pernah banjir. Itu membangun giant seawall.
Belum terlaksana ya. Nah, namun demikian yang paling berat adalah mengatasi kiriman banjir dari selatan 13 sungai tadi. Apa yang terjadi sebenarnya? Karena sungai-sungai itu sudah tidak berfungsi normal kembali gitu kan.

Jadi sasaran adalah pinggir-pinggir sungai. Sungai yang zaman Sipitung lebarnya 60-70 meter itu sekarang panggil 20-25 meter saja. Seperti direklamasi gitu. Itulah yang paling berat menyelesaikan itu gitu. Itulah yang membuat Jakarta kemudian tidak bisa menampung air. Jadi cara mengatasi sudah saya sampaikan, yang 13 sungai itu oleh Belanda pun sudah banjir, zaman Belanda itu bukan tidak. Cuman ya tentu tidak separah ini karena penduduknya.
Masih sedikit, apa daerah-daerah resapan di selatan masih berfungsi maksimal gitu kan. Nah, namun Belanda sudah melakukan langkah-langkah misalnya membangun banjir kanal gitu. Nah, banjir kanal yang dibangun Belanda itu banjir kanal barat saja tahun 1933. Lalu zaman saya tahun 2004 itu saya mulai membangun meneruskan banjir kanal timur. Sehingga untuk banjir kanal itu kayak
Maksudnya apa? Maksudnya sungai yang 13 ini ditangkap oleh kanal, baru dialirkan lewat banjir kanal barat dan timur melalui kanal, itu kan ya. Nah, ini pada kondisi-kondisi normal.
Apa yang dilakukan di hilir seperti daerah resapan air, tiap rumah membuat resapan air, borong-borong, drainase bagus, ya. Sungai, katakan sungai sudah dibersihkan, walaupun sekarang ini belum semuanya ya. Itu tidak menjamin kita bebas banjir.
Karena itu hanya keadaan normal yang dilakukan oleh bagian hilir saja di Jakarta. Nah, jadi apa yang harus kita lakukan? Pengendalian air harus dari hulu, gitu kan. Nah, dari hulu itu apa yang harus kita lakukan? Jadi Pemprov. Sudah ada konsepnya. Ya. Konsep itu saya tuangkan dalam pikiran strategis megapolitan. Ya. Jadi atasi banjir ini dengan membangun waduk-waduk raksasa di daerah selatan, di Ciawi, di daerah Bogor, Depok, gitu. Fungsinya apa? Ini adalah membelokkan air, 13 sungai itu dibelokkan ke beberapa waduk raksasa itu sebagai kantong-kantong air gitu. Oke, konsep ini sudah dipertimbangkan atau belum?
Oleh pejabat yang saat ini memangku posisi di Pemprov DKI, Bang Yos. Seperti ini, hujan ekstrim ya, baik di Jakarta atau di selatan. Ya dengan kondisi yang masih kayak begitu tentu saja tenggelam siapa pun gubernurnya, bukan Anies saja. Waktu saya juga habisnya begitu lah. Ini waduk-waduk ini belum pernah terlaksana. Baik, Bang Yos, nanti kita oleh gubernur DKI, ini daerah orang lain. Mohon maaf Bang Yos, saya potong terlebih dahulu, kita harus jeda terlebih dahulu. Yang melalui dua provinsi atau lebih, itu dilakukan oleh pemerintah pusat. Oke, Bang Yos, mohon ditahan terlebih dahulu, dilanjutkan nanti.
Elaborasinya karena kita harus jeda terlebih dahulu. CNN Indonesia Newsroom akan segera kembali, tetaplah bersama kami. Baik, kita lanjutkan dialog dengan Bang Yos dan juga Pak Agus. Saya ke Pak Agus selanjutnya. Pak Agus, terkait dengan banjir kiriman ataupun hujan kiriman yang selalu disalahkan adalah wilayah hulu begitu. Sebetulnya
Bagaimana pengelolaan banjir ataupun hujan kiriman yang selama ini terus dijadikan kambing hitam atas banjir yang terjadi di ibu kota Jakarta?
Ya, jadi Jakarta dan Bogor harus bekerja sama karena dia terletak dalam satu catchment area Das Ciliwung. Sehingga apa yang dilakukan di Jakarta dan Bogor itu harus sinkron gitu, Boh. Ya, itu baru akan bisa menyelesaikan masalah.
Tadi saya sampaikan Pak Setioso, kita perlu membuat kolam-kolam retensi di sepanjang 13 sungai itu di daerah hulu dan tengah juga hilir.
Kolam-kolam retensi itu fungsinya memangkas puncak banjir. Jadi kalau kita buat kolam retensi, begitu muka air naik dari atas, dia akan tidur di kolam retensi, maka puncak banjirnya hilang.
Nanti dia akan dikeluarkan setelah banjir reda. Jadi gelombang banjir itu berjalan dari satu lokasi ke lokasi yang lain, sebab puncak-puncak banjir.
Nah, kalau kita bisa motong puncak banjir ini, maka kita aman sampai di bawah. Waktunya agak panjang, tapi tidak sampai luber. Itu yang perlu dilakukan sesegera mungkin.
Di DKI, yaitu kerjasama dengan Bogor untuk menciptakan banyak retensi, kolam-kolam retensi di sepanjang 30 sungai yang ada itu.
Pak Agus, artinya banjir kanal, kemudian normalisasi, naturalisasi yang selama ini dilakukan untuk menjadi wadah air begitu saat ini belum bisa menjadi solusi terbaik untuk mengatasi banjir persoalan di ibu kota ini.
Ya, kalau saya pada waktu diskusi mengenai normalisasi dan naturalisasi.
Konsepnya yang sebenarnya yang di dunia ini adalah restorasi. Restorasi sungai.
Restorasi itu menganut lima hal. Pertama adalah restorasi hidrologi. Hidrologi kualitas dan kuantitas air itu harus dikembalikan pada kualitas dan kuantitas yang semestinya.
Kemudian restorasi ekologi. Jadi seluruh sepanjang sungai itu ekologinya harus dihidupkan lagi.
Tampang sungai.
Lebar sungai yang mengecil tadi oleh sampaikan Pak Sutioso.
Itu harus dilebarkan lagi dengan segala cost-nya.
Kemudian restorasi yang keempat adalah restorasi sosial ekonomi budaya masyarakat sepanjang itu.
Harus tingkatkan pengertian mereka terhadap sungai.
Kecintaan mereka terhadap sungai.
Dan yang kelima adalah restorasi kelembagaan.
Jadi teman-teman semuanya di sepanjang Ciliwung dan sungai yang lain-lain itu sudah ada komunitas-komunitas sungai.
yang dia memperhatikan
Memperhatikan ekologi, memperhatikan kualitas air sungai.
Itu perlu didorong oleh pemerintah DKI.
Sebanyak-banyaknya didorong, dibiayai untuk tumbuh sepanjang sungai.
Semua sungai itu.
Baik sungai menengah, sungai besar maupun sungai kecil.
Dari hulu, dari Bogor sampai di Jakarta.
Karena selain retensi das, das itu punya retensi.
Kalau dia memang dikelola dengan baik, pengelolaan retensi das artinya.
Menahan air di das masing-masing.
Di areal yang ada di situ dengan mungkin dengan embung, dengan kolam kecil-kecil.
Dengan memanen air hujan semuanya, juga ada retensi sungai.
Sungai itu punya daya retensi tinggi, baik sungai kecil maupun sungai besar.
Nah, kalau normalisasi itu menghilangkan retensi sungai.
Sungainya diluruskan sehingga semua air akan hilir dan di hilir tidak mampu dia.
Akhirnya meluap di situ.
Maka yang penting adalah restorasi sungai.
Itu mempertahankan morfologi.
Lebarnya, dan juga mempertahankan ekologi.
Karena ekologi nanti hubungannya dengan ekonomi.
Semakin bagus sungainya Jakarta itu, semakin dia akan menjadi tempat wisata.
Contohnya di Korea misalnya.
Itu akan luar biasa.
Kota Jakarta akan menjadi kota ekologis dan juga kota hidrologis.
Akan bagus sekali di situ itu.
Bagaimana dengan banjir kanal?
Itu adalah upaya emergensi yang saya kira itu perlu ditinjau kembali.
Lebih baik kita menggerak.
Melibatkan seluruh masyarakat karena ada konsep partisipasi masyarakat tadi.
Semaksimal mungkin untuk mengelola seluruh alur alur sungai maupun.
Partisipasi masyarakat memang sangat penting.
Saya lempar ke Bang Yos. Bang Yos,
Ini terkait dengan penanganan banjir, mungkin macet dan juga sampah.
Ini tiga masalah mungkin yang selalu menjadi permasalahan klasik ibu kota begitu ya.
Ini selalu jadi terjadi dari tahun ke tahun dan selalu menjadi momok bagi pemerintah dari tiap periode ke periode.
Yang saya ingin tanyakan adalah sebetulnya bagaimana tongkat.
ya terima kasih
Untuk penanganan antisipasi permasalahan banjir dan masalah-masalah klasik lainnya di ibu kota saat ini.
Apakah tiap pemerintahan mempunyai skema tersendiri dan kemudian skema yang sebelumnya ditinggalkan?
Atau bagaimana sebetulnya koordinasi antar periode pemimpin DKI Jakarta tiap periodenya?
Ya, jadi pembangunan kota, apalagi kota besar kayak Jakarta, kota metropolitan, itu memang berkelanjutan.
Jadi nggak mungkin diselesaikan oleh gubernur.
Saya satu periode mau dua periode nggak cukup pasti.
Berbicara khusus banjir ibu kota ya tadi sudah kita bahas kan.
Misalnya drainasenya sudah bagus, got-gotnya bersih ya. Lalu orang-orang bikin sumur resapan di rumah masing-masing gitu.
Lalu katakan sungai, 13 sungai itu sudah bersih, sudah normalisasi misalnya ini.
Padahal ini pun belum, masih jauh. Yang harus dilanjutkan di gubernur.
Itu belum menjamin Jakarta tidak banjir.
Pada saat normal, hujan normal juga termasuk di selatan yang di bawah 13 sungai normal, mungkin aman.
Tetapi kalau ekstrim seperti sekarang, ya tetap aja tenggelam.
Pertanyaannya apa lalu nggak bisa diselesaikan? Bisa.
Tadi kan sudah saya katakan, bahkan sudah disinggung sama pakar Pak Agus ya tadi ya.
Bahwa di hulu harus ada sesuatu yang dikerjakan mengendalikan sungai itu sebelum masuk Jakarta.
Yaitu membangun situs-situs raksasa.
Kenapa nggak dikerjakan dari dulu?
Nggak terjangkau oleh Gubernur DKI karena ini melalui tiga provinsi.
Ya kan, Jawa Barat, Banten, DKI.
Dan dalam undang-undang 20% lebih itu menjadi tanggung jawab pemerintah. Gitu.
Sampai sekarang situ itu nggak pernah dibangun, gitu kan.
Bangun situ memang besar biayanya kan.
Tetapi kan dia kalau musim hujan ini sebagai kantong air, mengendalikan air.
Terus pada masa kemarau itu menjadi tabungan air untuk air minum.
Ya, bisa digunakan irigasi, bisa digunakan spot rekreasi gitu kan.
Banyak hal yang bisa kita gunakan terhadap situs-situs ini.
Nah, itu pengendalian itu baru yang mengalir Jakarta itu bisa diatur gitu kan.
Misalnya aku yang ditanya juga akan ngomong seperti dia.
Memang ada kiriman dari selatan yang tidak bisa kita jangkau gitu kan.
Karena ini menyangkut daerah lain.
Nah, karena itu lewat koordinasi.
Tadi sudah disinggung Pak Agus juga kan.
Saya pernah mendirikan namanya BKSP.
Badan Kerjasama Pembangunan Jabodetabek Zone.
Saya sediakan kantor yang keren di Danau Sunter, tapi Danau Sunter 3 lantai.
Tidak pernah ada orang ke sana.
Itulah kata kata yang sudah kita sampaikan, koordinasi yang sulit.
Kita terapkan dilaksanakan koordinasi itu karena kita punya kepentingan yang berbeda-beda.
Bang Yos, nanti mungkin dielaborasi lebih jauh lagi.
Bikin perumahan yang dekat dengan Jakarta ya.
Tapi itu kan daerah komersial ekonomi yang punya nilai ekonomi.
Dibangunlah perumahan di situ.
Pastinya banyak kepentingan-kepentingan.
Jadi intinya begini.
Tidak cukup kita melakukan atau pekerjaan hanya di hilir mengendalikan banjir itu.
Sesempurna apa pun itu tidak akan mengatasi banjir pada saat hujan ekstrim begini.
Kecuali ada pengendalian di hulu seperti juga di anukan pakar Pak Agus tadi.
Harus ada penelitian di hulu.
Tanpa itu nggak bisa.
Karena sulit koordinasi, maka saya menggagas megapolitan.
Penggabungan tata ruang.
Bukan kita mau akuisisi daerah lain.
Itulah yang terus dicurigai.
Orang kita biasanya itu negatif thinking kan.
Wah, Sutiyoso mau nyaplok daerah lain.
Nah, gitu. Karena ini lembaga baru harus ada koordinatornya yang dibuat khusus.
Lembaga ini oleh pemerintah pusat tentunya.
Wah, ini Sutiyoso pengen jadi menteri.
Jadi orang banyak negatif thinkingnya daripada nilai positif gagasan.
Kan studi banding ke mana-mana.
Megapolitan tidak menyelesaikan banjir aja.
Menyelesaikan macet, menyelesaikan sampah, menyelesaikan kependudukan.
Kita mempunyai hubungan antara Jakarta dan kota-kota daerah penyangga.
Jakarta, Depok, Tangerang, Bogor, Bekasi, dan Cianjur itu.
Oh, dengan kata lain, Bang Yos.
Ini hubungan antara Jakarta dan kota-kota penyangga yang disangkakan mengirim banjir ini.
Saat ini belum baik ya, Bang Yos? Saja dari kita.
Tapi kalau megapolitan dipastikan dia dapat madunya.
Karena hidup ekonominya kan.
Orang akan membangun rumah sakit, membangun bank, membangun gedung-gedung.
Itu bukan di Jakarta lagi, tapi di tetangga kita. Baik.
Semua satu sistem termasuk transportasi yang sudah saya rancang.
Ada W, ada monorail yang kata ada LRT, ada LRT.
Itu satu sistem dengan tetangga kita sudah saya rancang begitu.
Tapi kalau nggak ada megapolitan nggak diteruskan sama mereka.
Baik, Bang Yos, konsep yang luar biasa ini yang Anda kemukakan.
Semoga bisa didengar.
Jadi hanya menyiapkan jalannya aja bisa kan dari kita.
Baik, Bang Yos.
Mungkin saya terakhir ke Pak Agus.
Pak Agus, terakhir saja ini.
Anda menyoroti bagaimana koordinasi hubungan antara Jakarta dan kota-kota yang disangkakan mengirim air ke Jakarta.
Saat ini koordinasi yang sudah dilakukan sudah baik.
Atau tata kelola air di daerah daerah pengirim banjir ke ibu kota sebetulnya juga masih belum sempurna?
Masih harus diperbaiki juga?
Jadi baik di Jakarta maupun di Bogor perlu diperbaiki.
Karena semua kita masih menggunakan konsep drainase konvensional.
Yang menjadi salah satu hal yang sangat menyebabkan banjir di mana-mana.
Karena drainase konvensional itu adalah upaya untuk membuang air secepat cepatnya ke hilir.
Ke sungai kecil, sungai menengah, sungai besar, kemudian ke hilir.
Semua orang, semua keluarga, semua industri melakukan hal itu.
Makanya ini perlu reformasi dalam bidang drainase.
Dari drainase konvensional ke drainase ramah lingkungan.
Konsepnya sudah ada, PU sudah ada.
Tinggal PU lebih menekankan lagi bagaimana itu menjadi.
Menjadi prioritas yang kuat.
Yaitu drainase trap.
Tampung, resapkan, alirkan, pelihara.
Jadi kalau ada hujan, tampung.
Setiap RT, RW, kelurahan, kecamatan itu harus menyediakan tampungan-tampungan air.
Jadi jangan membuat saluran drainase sebanyak-banyak.
Tapi membuat tampungan teman banyak ya.
Kemudian baru kelebihannya diresap.
Jadi ada resapan, sumur resapan, areal resapan.
Itu harus sebanyak-banyaknya juga.
Kemudian setelah itu alirkan.
Baru sisanya dialirkan.
Dan terakhir, pelihara.
Jadi ada gerakan masyarakat.
Gerakan Trump tadi.
Masyarakat di RT itu harus didayakan supaya dia juga bertanggung jawab terhadap drainasenya.
Bukan drainase membuang air ke sungai.
Seperti sekarang ini.
Tapi drainase menampung air hujan itu.
Digunakan untuk kebutuhan sehari hari.
Kemudian kelebihannya diresapkan ke dalam sumur mereka.
Kemudian baru dialirkan.
Jadi yang mengalir kecil nanti.
Ke hilir itu.
Nanti kalau ada tanda-tanda dari BMKG akan ada hujan besar.
Maka sehari sebelumnya keluarkan itu tampungan-tampungan.
Setelah itu dia akan menampung.
Cara inilah yang akan bisa menyelesaikan ke depan.
Karena bencana hidrometeorologi akan semakin naik.
Kemudian gerakan yang itu adalah gerakan drainase ya.
Tapi ada gerakan lain.
Yaitu gerakan restorasi sungai.
Sungai tadi saya katakan.
Sungai itu punya daya retensi.
Punya daya ngerem sungai itu.
Untuk supaya tidak cepat sampai Jakarta.
Nah, sungai-sungai kalau di Bogor, Bekasi,
Sungai-sungai juga ditalut semuanya.
Ya Jakarta akan kebanjiran terus-menerus.
Maka harus ditahan di sana itu.
Tahanannya tadi dengan embung.
Atau tampungan raksasa.
Atau tampungan-tampungan retensi.
Yaitu dengan sungai itu.
Semua sebenarnya dilibatkan.
Kalau banjir dia biar bergerak di sempadan itu.
Dia akan mengerem dan membuat morfologi sungai itu rapi.
Karena ada tahanan di kanan kiri.
Kecepatan ada di tengah sungai.
Sungainya bentuknya tetap oval.
Ini yang akan membuat pengurangan banjir di hilir.
Karena ditahan pelan-pelan.
Yang datang di pun juga.
Gelombang banjirnya dia akan flat.
Lebih bisa diantisipasi begitu ya.
Karena tidak cepat.
Tadi, tanpa restorasi tadi.
Gelombang banjirnya puncaknya tinggi.
Dan menghantam di bagian hilir.
Yaitu gerakan memanen air hujan.
Air hujan, Bapak Ibu sekalian.
Itu sangat sangat murni dan kualitasnya bagus.
Di Jakarta itu bagus sekali.
Maka kita hidupkan gerakan Mane Hujan.
Itu harus menampung air hujan.
Kalau perlu buat long storage.
Sehingga air hujan yang di Jakarta.
Itu bisa diserap pada saat banjir.
Kemudian dikeluarkan pada saat menjelang tanda hujan ekstrim berikutnya.
Baik, Pak Agus, Nah, dengan begitu maka akan menjadi baik.
Akan menjadi baik.
Ya, terlepas dari curah hujan yang memang tinggi yang terjadi pada tahun 2021 ini.
Semoga memang tata kelola air di ibu kota dan juga daerah-daerah penyangga.
Dan daerah-daerah yang disangkakan mengirim banjir tiap tahunnya ini juga bisa lebih baik.
Sehingga tidak ada lagi saling salah menyalahkan.
Terima kasih Pak Agus Mario.
Pakar Sumber Daya Air dan Sungai Fakultas Teknik UGM.
Dan juga Legend TNI Purnawirawan Sutioso.
Gubernur DKI Jakarta periode 1997 hingga 2007 sudah bergabung bersama CNN Indonesia Newsroom pada sore hari ini.
Selamat sore, sehat selalu Bapak-bapak.
Dan informasi terkini lainnya masih akan kami hadirkan sesaat lagi.
Tetaplah bersama CNN Indonesia Newsroom.